Ya, setelah mendengar aba-aba, rumah warga yang berada di Dusun Labuange, Desa Kupa,
Kecamatan Malusetasi, Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan ini.
Langsung diangkat beramai ramai oleh warga.
Tradisi pindah rumah panggung atau yang dinamakan Mapalete Bola.
Telah menjadi tradisi masyarakat suku Bugis.
Dalam tradisi ini, warga akan bergotong royong dengan berbagi peran.
Sebagian besar warga akan memikul beban rumah.
Sementara yang lain bertugas memberi komando.
Agar pergerakan rombongan berjalan seirama.
Ada pula warga yang mengatur lalu lintas di jalan.
Biasanya tradisi pindah rumah ini dilakukan pada hari Jumat.
Usai melaksanakan sholat Jumat.
Ini semua berasal dari kampung sini.
Tokoh masyarakat, tokoh pemuda.
Karena pada hari Jumat itu orang berkumpul di masjid.
Setelah nanti keluar kita bersama-sama mengangkat rumah ini.
Tradisi Mapalete Bola selalu menjadi tontonan menarik.
Terutama bagi wisatawan asing.
Mereka pun tidak ingin ketinggalan dengan mengabadikan momen tradisi.